Pekan lalu, kematian 3 pasien positif virus corona di Banyumas mengejutkan publik.
Menurut Bupati Banyumas Ahmad Hussein,
Tiga pasien yang meninggal dunia tersebut diketahui tidak memiliki gejala.
Seperti orang-orang yang terjangkit COVID-19 alias orang tanpa gejala.
Kepala Departemen Epidemiologi Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia,
Hipoksia adalah kondisi pasien yang mengalami saturasi oksigen rendah.
Artinya oksigen yang ditangkap oleh sel darah merah sedikit.
Namun pasien tidak merasakan apa-apa, masih terlihat sehat dan bisa beraktivitas.
Pada pasien COVID-19, virus corona yang berada dalam tubuh.
Menyebabkan fungsi organ paru-paru terganggu dalam menyerap oksigen atau yang disebut pneumonia.
Triunis Miko menambahkan.
Jika pasien tanpa gejala mengalami saturasi oksigen rendah,
Bisa mengakibatkan kematian mendadak.
Pasien COVID-19 yang mengalami kondisi saturasi oksigen berat.
Untuk bertahan hidup jika tidak segera ditopang oleh ventilator.
Seharusnya semua pasien berstatus OTG atau tanpa gejala.
Tetap diperiksa dan dipantau saturasi oksigennya.
Namun yang terjadi saat ini.
Pasien OTG tidak mendapat prioritas dari pemerintah.
Dan diminta untuk melakukan isolasi mandiri.
Padahal saat isolasi mandiri,
Pasien OTG tidak mendapatkan akses ventilator atau tabung oksigen.
Untuk membantu meningkatkan saturasi oksigen yang rendah.
Pada kondisi normal,
Saturasi oksigen berada di level 97 sampai 100%.
Di bawah level 97% berarti pasien telah terinfeksi virus COVID-19.
Sehingga terjadi pneumonia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.